Unit Reserse dan Kriminal Polsek Penjaringan Jakarta Utara.
Kembali membongkar praktik prostitusi tempat hiburan malam.
Di kawasan Penjaringan, Jakarta Utara.
Yang mempekerjakan gadis-gadis remaja.
Polisi mengamankan 34 gadis remaja dari sebuah tempat penampungan.
Dan menangkap dua tersangka penjaga rumah penampungan ini.
Sebuah video amatir menunjukkan penggeledahan sebuah rumah.
Di Rawa Bebek Penjaringan yang dijadikan tempat penampungan.
Para pekerja seks komersial.
Mereka adalah gadis-gadis remaja yang direkrut seorang tersangka.
Dari wilayah sekitar Jawa dan Sumatera.
Menurut polisi, gadis-gadis ini dijanjikan bekerja.
Sebagai asisten rumah tangga di ibu kota.
Setibanya di Jakarta, para gadis remaja ini dieksploitasi.
Menjadi pekerja seks komersial di tempat-tempat hiburan malam.
Polisi menetapkan dua orang pria sebagai tersangka.
Pria ini bertugas menjaga para gadis agar tidak kabur.
Sekaligus menawarkan jasa dari tempat penampungan.
Petugas juga telah menetapkan status tersangka kepada 5 orang lain.
Yaitu pemilik kafe, dua orang kasir, dua orang makelar,
Yang saat ini masih dalam pengejaran.
Perdagangan orang yang diduga dilakukan oleh 7 tersangka.
Dari 7 tersangka ini, pada saat kami melakukan penggerebekan.
Memang kami melakukan penangkapan maupun mengamankan.
Baru dua yang bertugas menjaga para pekerja.
Ataupun para korban ini.
Di rumah penampungan tersebut.
Pemerhati anak dari Lembaga Perlindungan Anak Indonesia.
Seto Mulyadi mengingatkan pentingnya peran masyarakat.
Dalam perlindungan anak.
Ia menyarankan dibentuknya seksi perlindungan anak.
Dalam kepengurusan rukun tetangga.
Hal ini agar masyarakat bisa dengan cepat melapor.
Jika ada kejadian eksploitasi ataupun kekerasan terhadap anak.
Pertama-tama kami memberikan apresiasi pertama.
Kepada masyarakat yang berani melapor.
Kita tahu ada 4 pilar di dalam perlindungan anak.
Pertama adalah pemerintah, kedua adalah masyarakat.
Kemudian ketiga adalah media, dan keempat adalah dunia usaha.
Jadi usaha apa pun juga jangan sampai mempekerjakan anak.
Jangan sampai justru mengeksploitasi anak.
Para tersangka dikenakan pasal 76 Junto 83 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2004.
Tentang perlindungan anak dengan ancaman penjara 10 tahun. Serta.
Undang Nomor 1 Tahun 2007 tentang pidana perdagangan orang.
Dengan ancaman kurungan penjara maksimal 15 tahun.
Gunawan Sugro, Jakarta.